Setelah menelusuri jalur Pantura Lama, tibalah tim jelajah mudik di kota Cirebon.
Kota Cirebon dikenal sebagai daerah yang memiliki keterkaitan dengan perkembangan agama Islam di tanah Jawa.
Sejumlah bangunan bersejarah bisa dijumpai di sini.
Salah satu situs sejarah Islam di Cirebon yaitu Masjid Agung Sang Cipta Rasa yang berada di Kompleks Keraton Kasepuhan Cirebon. Saat ini saya sudah sampai di kota Cirebon. Kali ini saya akan mengajak untuk melakukan wisata religi. Karena kota Cirebon sendiri
Memiliki banyak sekali peninggalan sejarah-sejarah Islam. Nah, salah satunya adalah masjid yang ada di belakang saya ini yang cukup bersejarah karena dibangun oleh para wali yang tergabung dalam Wali Songo yang tersohor.
Karena menyebarkan agama Islam di tanah Jawa. Saya akan masuk ke dalam dan inilah Masjid Agung Sang Cipta Rasa. Ketika pertama memasuki masjid ini, tak ada nuansa Islami yang terlihat.
Bangunan masjid lebih terasa seperti sebuah bangunan pendopo karena memiliki banyak tiang-tiang penyangga bangunan.
Masjid yang dibangun secara gotong royong oleh Wali Songo ini dibangun sekitar tahun

Pembangunannya diinisiasi oleh Sunan Gunung Jati, sedangkan rancangannya dibuat oleh Sunan Kalijaga.
Yang memadukan unsur budaya Majapahit, Kesultanan Demak, dan juga Kesultanan Cirebon.
Nama Masjid Sang Cipta Rasa ini juga memiliki makna Sang yang berarti keagungan, Cipta artinya membangun, dan rasa sebagai kegunaan.
Keunikan masjid ini juga bisa dirasakan ketika memasuki bangunan utama yang juga masih terjaga keasliannya.
Sejak pertama kali dibangun.
Kecil banget ya pintu masuknya.
Nah, pintu masuk yang kecil ini mengharuskan kita ketika masuk ke dalam ruangan utama Masjid Agung Sang Cipta Rasa ini.
Ini punya simbol agar manusia selalu merendahkan hati mereka di mana pun mereka berada.
Dan total pintu masuk yang ada untuk masuk ke dalam masjid ini jumlahnya ada 9.
Dengan jumlah anggota dari Wali Songo ataupun Wali Sembilan.
Dan inilah ruangan utama dari Masjid Agung Sang Cipta Rasa.
Ini adalah bangunan aslinya yang disangga dengan menggunakan bahan-bahan dari kayu jati yang dikenal kokoh, kuat, dan juga berumur panjang.
Bangunan utama masjid ini disangga oleh 12 tiang utama berbahan kayu jati, yang masing-masing tiang memiliki ketinggian 17 meter.
Adapun makna dari angka 12 pada jumlah tiang utama.
Disamakan dengan adanya 12 bulan.
Dalam kalender Hijriah maupun Masehi dalam setahun.
Sedangkan angka 17 pada ukuran ketinggian tiang.
Memiliki makna adanya 17 rakaat.
Sholat wajib dalam satu hari.
Akulturasi budaya pada masjid ini juga
Bisa terlihat dari bentuk Maksuro.
tempat imam masjid memimpin solat
mihrob memiliki kepentingan dan keumpulannya itu dibutuhkan oleh pemerintah dan masjid antar kepentingan yang berpengaruh dengan kepentingan terhadap mereka dan kepentingan yang diperlukan
Mihrab memiliki bentuk menyerupai pura candi.
Yang dikerjakan oleh Sunan Gunung Jati bersama dengan Sunan Kalijaga dan Sunan Bonang.
Menyambut datangnya bulan suci Ramadan, sejumlah kegiatan dilakukan.
Di antaranya melakukan pengecatan ulang pada sejumlah bangunan masjid untuk memperindah bangunan.
Ya, sholat, wisata religi aja.
Ini apa sih yang paling menarik ini? Menariknya ini apa?
Nggak ada ini, masjidnya tuh nggak ada apa namanya itu kubahnya.
Terus juga bajunya berwarna merah.
Kebetulan kita ada perlu mau belanja-belanja.
Cuman karena waktu duhur udah memanggil, jadi kita mampir.
Jadi kalau mampirnya kita selalu sholat di sini.
Alasan memilih untuk sholat ataupun beribadah di sini kenapa sih, Teh?
Karena mungkin suasananya lebih adem ya.
Jadi lebih enak gitu, lebih khusyuk karena ini juga lebih santai.
Terus karena di sini juga sambil istirahat aja.
Yang berkesan karena sekarang itu ya unsur kayunya ya yang lebih senang dan ukiran-ukirannya itu ya.
Terus nilai kesakralannya juga mungkin lebih beda lah dari yang lain masjid.
Sekarang kan lebih modern ya.
Terus ini kan ada unsur juga Wali Songo.
Masjid yang memiliki teras yang cukup luas ini juga sering dijadikan sebagai tempat beristirahat sejumlah musafir maupun wisatawan yang singgah atau berkunjung.
Setelah berwisata religi sambil beribadah di Masjid Agung Sang Cipta Rasa Peninggalan Wali Songo,
Saya akan melanjutkan keliling kota Cirebon.
Mungkin akan mencari kuliner yang bisa dijadikan sebagai menu untuk berbuka puasa.
Tapi di episode selanjutnya ya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Cirebon, Jawa Barat. Masjid Agung Sang Cipta Rasa bisa menjadi pilihan tempat untuk wisata religi sambil beribadah, sekaligus mengenang jasa dari para sunan yang tergabung dalam Wali Songo dalam menyebarkan Islam di masa lampau.